Setelah vonis penjara seumur hidup dijatuhkan.
Pada mantan Kapolda Sumatera Barat Teddy Minahasa dalam kasus peredaran narkotika.
Yang dinilai mencoreng institusi Polri, giliran jaringannya yang kini dijatuhi vonis.
Perantara penjualan narkotika Linda Pujiastuti alias Anita Cepu.
Diyakini terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Ikut melakukan tindak pidana melawan hukum.
Linda divonis 17 tahun penjara dan denda 2 miliar rupiah.
Subsidiar 6 bulan penjara.
Menyatakan terdakwa Linda Pujiastuti alias Anita telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Perantara dalam jual beli dan menyerahkan narkotika golongan 1.
Pidana turut serta melakukan peredaran narkotika bersama T.
Di Minahasa. Dodi divonis 17 tahun penjara dan denda 2 miliar rupiah subsidiar 6 bulan penjara.
Harusnya terdakwa sebagai penegak hukum memberantas peredaran narkotika.
Namun terdakwa melibatkan diri dalam peredaran narkotika sehingga tidak mencerminkan aparat penegak hukum yang baik di masyarakat.
Perbuatan terdakwa telah merusak kepercayaan publik terhadap penegak hukum, khususnya Kepolisian Republik Indonesia.
Terkait vonis ini, sang mantan Kapolres Bukit Tinggi menyatakan akan menempuh upaya banding.
Dodi menyebut dirinya hanyalah korban dan ia akan membuktikan keadilan itu ada.
Mantan Kapolsek Kalibaru, Jakarta Utara, Kompol Kasranto juga mendapatkan vonis yang sama.
Perbuatan terdakwa dinilai merusak kepercayaan publik terhadap Polri dalam memberantas peredaran narkotika.
Terdakwa juga ikut serta menikmati hasil penjualan narkotika.
Dengan pidana penjara selama 17 tahun dan denda sebesar 2 miliar rupiah.
Apabila denda tersebut tidak dibayar, maka diganti dengan pidana penjara selama 6 bulan.
Vonis dijatuhkan oleh Hakim Ketua John Sarman Saragi di Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada Rabu siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.